Peluncuran aplikasi Cek Pemilu dilaksanakan pada Selasa siang di kantor ASA Indonesia, Jakarta Selatan.
Aplikasi yang diinisiasi oleh Syahrul Mubarak, Sutarno Bintoro, dan Abraham Samad ini dibangun sebagai langkah untuk mencapai integritas pada pemilu 2024 yang semakin dekat.
Sistem yang ada dalam aplikasi Cek Pemilu nantinya akan berfungsi sebagai pemantauan rekam jejak para caleg dan capres yang akan berkompetisi dalam pemilu 2024.
Beberapa kasus seperti korupsi, terorisme, asusila, dan lainnya, baik kasus yang tercatat oleh hukum ataupun tidak, akan terpantau dalam aplikasi ini hanya dengan menuliskan nama dalam kolom pencarian.
Misalnya partai A, B, atau C meminta kepada ASA, misalnya kalau sudah melakukan MOU, bahwa bisa nggak dihapus data itu dari merah menjadi hijau misalnya.
Itu sama sekali tidak akan mungkin.
Kita lakukan. Karena itu bagian dari integritas.
Kemudian yang kedua, tujuan kita membuat platform aplikasi ini sebenarnya untuk memberikan ya kemudahan warning kepada penyelenggara pemilu agar bisa mendeteksi lebih awal orang-orang yang sebenarnya tidak pantas menjadi caleg atau tidak pantas jadi presiden dan wakil presiden.